Waduh, Darto ame bininya bisa jual harga ayam semurah itu. Pantesan.
Aja kalau ada yang mau mampir di kios ayam potong gua. Wah, hebat ya, punya peternakan sendiri.
Iya dong, Bu. Yaudah, Bu Ati. Ya. Terima Astagfirullahaladzim.
Ibu yang ikhlas, kita sama-sama berdoa dan mencari cara untuk mengeluarkan.
Bangkai ayam dari liang lahat. Iya, Pak Ustadz.
jangan jangan sampai terbalik
ibu sebenarnya apa yang pernah dilakukan oleh mantu dan
ibu sebenarnya apa yang pernah dilakukan oleh mantu dan

Aku.
anak ibu semasa hidupnya
Alhamdulillah.
Apa yang pernah dilakukan oleh mantu dan anak ibu semasa hidupnya?
Saya minta maaf, bukan maksud saya.
Mencari kesalahan, tapi agar kita bisa mendoakannya agar.

Allah Subhanahu wa taala dan dimudahkan kuburnya. Sebenarnya begini, Pak Ustadz, ceritanya.
Ah, gimana sih nih? Bisa-bisa kerek nih kalau kayak gini. Emang sih, harga ayam tuh tinggi.
Ya susah cari ayam. Kalau kayak gini, orang-orang nggak bakal mau beli ayam-ayam gua.
Ini apaan sih? Nggak tahu apa, laki lagi pusing. Dengerin ya. Siap-siap kita bakalan kere. Karena
Ya elah, Pa.
Nggak usah sewot begitu napa? Eh, tenang aja, kita nggak bakal kere. Kita bakal bisa jualan ayam.
Dengan untung yang gede, kita bakal jadi orang kaya.
Assalamualaikum, Pak Rudi. Pak. Waalaikumsalam. Pak, suami saya nih, Pak. Oh, jadi bapak ini yang jualan.
Ayam Tiren. Benar, Pak.
Bagaimana? Apa kalian tertarik dengan tawaran saya tadi?
Maksudnya kami dagang ayam tiren? Bener, Pak. Dengan dagang ayam
Tiren, kalian bisa untung 2 kali lipat. Lagian banyak pedagang kok yang sudah beli.
Ayam tiren pada saya? Untungnya 2 kali lipat, Pak. Bener, Bu. Dengan jualan ayam tiren, kalian bisa cepat kaya.
Apalagi sekarang ayam di pasar kan susah didapat dan juga harganya sangat mahal.
Iya, bener banget, Pak.
Untung 2 kali lipat nih, Pak.
Udah, kita jualan tiren aja.
Ntar lagi kita jadi kaya raya, untungnya gede, gak bakal miskin lagi, ya.
Bener tuh istri Bapak.
Tapi gimana Pak kalau nanti ketahuan sama masyarakat yang beli?
Ya kita bisa diperkarain.
Tenang aja, Pak. Saya tahu caranya biar nggak ketahuan.
Dijamin aman pokoknya.
Eh, gak usah pakai tapi, Pak.
Kalau dibilang sama bapak ini, penjual ayam yang lain sering beli sama bapak ini.
Berarti aman, ya.
Bener tuh istri Bapak.
Nah, tuh kan.
Udahlah, Pak, nggak usah mikir yang lain-lain.
Yang penting kan untungnya gede.
Lagian kalau kita nggak jualan ayam tiren, kita mau makan apa?
Gak pengen kaya?
Ya mau lah, siapa sih yang nggak mau kaya?
Ya tapi gimana coba caranya biar orang-orang itu nggak tahu kalau yang kita dagangin ini ayam tiren.
Begini Pak caranya, cukup dikasih formalin, ayam tiren itu akan kembali seger, Pak.
Coba dari dulu begitu.
Kalau dari dulu kita jualan ayam tiren, pakai formalin, pasti kita udah kaya dari dulu nih, Pak.
Makanya, Bu, saya nawarin diri pada kalian.
Jadi gimana? Mau beli nggak?
Ya udah, kalau begitu ayamnya saya ambil dulu. Ya.
Pak Darto, Pak, ayamnya satu ya.
Iya dong, Bu.
Soalnya kita piara sendiri ayamnya, terus kita kasih makan.
Nggak ngambil di tengkulak lagi, Bu.
Darto ame bininya bisa jual harga ayam semurah itu.
Pantesan aja kalau ada yang mau mampir di kios ayam potong gua.
Wah, hebat ya.
Punya peternakan sendiri.
Yaudah, Bu Wati. Ya.
Terima kasih ya.
Datang-datang lagi ya, Bu ya.
Ayam segarnya, ayam segarnya.
Ayam segar. Ayo, ayam segarnya.
Murah, murah, murah.
Sekarang kita siapin formalin.
Aduh.
Banyak uang.
Jangan-jangan itu Darto sama Wati.
Aku nggak boleh biarkan mereka terus-terusan berbuat seperti itu.
Sampai kapan kalian akan berbuat seperti ini?
Menjual ayam mati.
Bikin ibu kamu ini diam.
Bu, udah deh, Bu.
Nggak usah ceramah, Bu.
Emang ada, Bu?
Yang ngeluh karena sakit, ada gak?
Kalau kita nggak jualan ayam tiren, Bu,
Ngerti gak sih?
Ya tapi nggak kayak gini juga, Darto.
Ibu juga nggak mau makan uang haram.
Dari hasil jual ayam kayak gini.
Ya udah, gak usah makan.
Cari uang sendiri aja sana.
Jangan pernah minta sama suami saya.
Karena nggak mau kalian itu berdua terus-terusan.
Ibu tuh gak mau.
Makan dari pahala.
Udah, Ibu diem aja deh.
Pak, aku jadi khawatir deh.
Kalau sampai orang-orang tahu kalau kita itu jualan ayam tiren.
Pasti gara-gara ibu kamu yang ember.
Udah, bawa aja.
Ada apa malam-malam di sini?
Ini loh, saya mau beli ayam.
Saya tuh rencananya mau jualan ayam goreng.
Daripada saya ke pasar.
Lebih baik saya beli ayamnya di sini.
Di Pak Darto.
Udah ada kan ya ayamnya?
Biar istri saya siapin dulu ya.
Tunggu sebentar, Pok.
Ya, Bu Wati.
Pokoknya kalau beli ayam di sini.
Pas banget deh.
Aku